Pakai parfum ya?
Ya iyalah gue pakai parfum.
Terus gue juga pakai body lotion.
Biar kulit gue tuh lebih halus.
Nah, terus udah gitu rambut gue dipakein hair lotion.
Biar menjaga kelembapan rambut gue.
Soalnya Sisil itu lebih sensitif dibandingin Kimi.
Apa lebih bego?
Kan gue udah bilang tadi.
Kita kan mau jalan-jalan ke hutan di belakang villa.
Bukan ke mall.
Sebenarnya ini dua ramuan ini.
Sedangkan besok gue harus ke
Soalnya Kimi sama Glacio ke sana, men.
Nah, karena motor gua nggak ada,
Gua gimana dong jalannya?
Jangan galak, mau nggak?
Nah gini, gue berencana mau minjem motor lo, men.
Nah, motor lo jadi alat transportasi gue menuju ke sana.
Dan ini gua kasih free buat lo.
Demi Hani, men.
Bener nih orang.
Masih nggak nyadar juga.
Hah, Hani, kamu kenapa jadi bengkak begini, Hani?
Kebanyakan bengong sih lo, men.
Buruan jawab. Gimana nih obat? Mau nggak?
Ya mau dong.
Silakan lo pakai.
Semoga aja dengan parfum pelet ini.
Hani jadi lengket sama Lino.
muah muah muah
Hah, Lino, lu pakai apaan sih? Bau banget nih.
Kayaknya lu ketumpahan minyak cem-ceman ya?
Kalau peletnya udah bekerja.
Baru tahu rasa dia.
Eh, enggak kok.
Ini parfum dari Paris, Perancis.
Gue dikasih sama Darren.
Bin Beruang Kutub itu. Soalnya.
Lina minum dulu yuk. Tadi kepanasan kan?
Kalau nggak mau ada makanan kecil.
Ramuannya mulai bekerja nih.
Lina duduk dulu, yang manis.
Soalnya si beruang kutub itu bilang dia mau pergi.

Emangnya mau ke mana sih, Nol?
Gini, si Darren bin Beruang Kutub itu.
Soalnya di sana ada.
Glacio, ada Kimi, dan juga kawan-kawan.
Lino capek ya?
Emang villanya Todo di mana, Nol?
Udara seger banget.
Gila, villa lo keren banget.
Langsung masuk yuk. Gue udah minta dibikinin gurame goreng lo sama Mbak Mina.
Wah, mereka udah masuk nih.
Gue gak bisa tinggal diam.
Gue harus ngelindungin Kimi.
gua ada di belakang lo
Kita makannya di teras atas aja ya.
Wah, gila.
Enggak. Kalau pokoknya ini Enak banget.
Enak banget. Eh, Glacio.
Makan.
Eh.
Itu bukan si Darren.
Iya, itu kan Darren, ha?
Ngapain dia ke sini segini segala?
Dia pikir Sisil juga ikut lagi.
Eh, tunggu, tunggu.
Si Daddy ngapain di situ?
Hah, c, c, k, k.
Ya udah lo pada tunggu di sini aja ya.
biar gue yang ke bawah oke
Terus sekarang gue harus mulai dari mana?
Dari situ apa dari sini?
Apa dari belakang?
Kayaknya di situ much better deh.
Oke, saatnya Pangeran Deren beraksi.
Jadi tukang kebun.
Mang, tukang kabun baru ya di sini?
Tanaman kan sekali-sekali boleh direboisasi, Den.
Boleh dong, tukang kebunnya juga direboisasi, Den.
Boleh, boleh, boleh.
Jadi tolong ya.
Semua tanaman di sini dibentuk ulang.
Dibentuk kayak apa ya?
Dibentuk kayak udang.
Udang. Bentuk kayak kerang. Kerang.
Yaudah, kerja yang bener ya.
Iya, Den.
Mereka udah pada datang tuh.
Itu mobilnya kelihatan.
Aduh Lino, lu kalau bego jangan dipiara kenapa sih?
Nggak pakai ginian juga mobilnya udah kelihatan. Nih.
Lo hebat banget ya bisa dapetin villa di samping villanya.
Mana pemandangannya bagus lagi.
Udah, sekarang masuk ke dalam semuanya.
Lo berdua sekarang cari Windy sama dia.
Baru nyampe udah pada ganjen.
Nanti rencana yang kemarin kita matangin lagi.
Parfum dari Darren.
Buktinya cewek-cewek pada nempel sama Lino.
Hah, sekarang saatnya.
Lino pakai obat penumbuh rambut.
Biar tambah maco.
Kayak Shahrukh Khan. Nehi, nehi, acha, acha, acha.
Glacio ngajakin gue jalan-jalan di hutan belakang.
Aduh, gimana ya?
Apa gue berubah jadi Sisil aja ya?
Si Glacio pasti senang banget jalan-jalan di hutan yang romantis banget.
Sama cewek secantik Sisil.
Gue berubah sekarang aja apa ya?
muah muah muah
Gue udah di hutan di belakang villa nih.
Suasana di sini tuh enak banget.
Dan jalannya tuh gampang kok.
Oke, cepet ya. Oke, sekarang.
Gue ke sana, tungguin ya. Glacio pasti seneng banget deh jalan di hutan sama cewek secantik gue.
Kenapa? Yuk kita jalan yuk.
Kok tampang lu bete gitu sih?
Kenapa lo muncul sebagai Sisil sih?
Emang si Kimi kenapa?
Jalan sama Sisil itu lebih enak.
Lebih kurus, lebih langsing, lebih wangi.
Aduh, aduh, aduh.
Ini apaan sih?
Banyak banget nyamuk.
Ih, aduh. Nah, terus serangga apa lagi tuh yang nyantol di kaki gue? Ah.
Ya iyalah gue pakai parfum.
Terus gue juga pakai body lotion.
Biar kulit gue tuh lebih halus.
Nah, terus udah gitu rambut gue dipakein hair lotion.
Biar menjaga kelembapan rambut gue.
Soalnya Sisil itu lebih sensitif dibandingin Kimi.

Apa lebih bego?
Kan gue udah bilang tadi.
Kita kan mau jalan-jalan ke hutan di belakang villa, bukan ke mall.
Kenapa lo pakai segala macam wangi-wangian kayak gitu?

Giliran sama Kimi aja lo gak pernah protes.
Itu karena Kimi nggak pernah sibuk dengan macam-macam polesan kayak gitu.
Kimi tuh pasti ngerti kalau jalan ke hutan.
Dia nggak bakal pakai wangi-wangian.
Karena itu menarik perhatian serangga, tau nggak?
Makanya lo dikeroyokin serangga kayak sekarang.

tunggu lagi suruh siapa sih jalan jalan di hutan
Ngajak cewek jalan di hutan. Emangnya

Tanggung aja resiko lo sendiri.
Gue kan dandan-dandan cantik kayak gini tuh.

Hah? Udah deh, lo pulang aja sana.
gue mau jalan jalan sendirian aja

Dasar, jadi cewek nggak pede kayak gitu tuh.

Kan?

Tadi gue ngeliat si Glacio sama si Sisi lagi berantem.
Dan kayaknya dia bakal lewat depan villa kita deh.
So, mending lo cari si Windy sama si Dea buat cegat si Glassio.

Sampai jumpa.